Yang kau jalankan. Apa maksudmu? Kau seorang polisi.
Bagaimana kau?
Cukup mudah. Pertama-tama, kau tidak berterima kasih padaku ketika aku memberimu koin.
Kau terlihat frustasi, kau membenci postur duduk ini karena punggungmu sakit tetapi kau tidak bisa bergerak.
Bibirmu tidak kasar dan janggutmu terlihat bersih.
Sesuatu yang biasanya tidak dimiliki oleh pengemis.
Dan bercak coklat di seluruh wajah dan tubuhmu bukanlah kotoran.
Digunakan untuk beberapa hal, seperti membuat semir sepatu.
Tetapi yang paling terlihat adalah sesuatu di telingamu yang kau sentuh dengan jari telunjukmu sesekali.
Dan partnermu di sana membuatnya sangat jelas dengan bentuk pistol yang menonjol dari bawah kemejanya.
Ace kemudian berjalan pergi ketika polisi yang terkejut yang bernama Mark memanggilnya.
Hei nak, kau pikir kau pintar, ya kan?
Aku tidak pintar, pintar itu membosankan.
Aku benci membicarakan hal ini dengan anak kecil.
Tapi aku akan memberitahumu.
Kami telah mencari pengutil yang telah mengganggu komunitas ini selama beberapa hari terakhir.
Saat ini, saat kita bicara, telah terjadi pencurian di toko itu.
Namun kita tidak melihat siapa pun keluar dari sana dengan membawa sesuatu.
Seharusnya kau memberitahuku lebih awal.
Wanita di sana yang dengan suaminya itu adalah pengutil.
Dia tidak hamil, perutnya yang besar itu tidak nyata.
Di sanalah itu tersimpan.
Itu adalah tuduhan yang cukup besar, Tuan.
Kau tahu, keduanya terlihat seperti pasangan, tapi pria itu mengenakan cincin kawin sedangkan wanitanya tidak.
Bukan hanya itu, dia bahkan tidak memiliki tanda cincin di jari manisnya.
Juga mereka berkeringat deras di hari yang menyenangkan.
Itu bukan karena cuaca, tapi karena khawatir.
Dan dia menjatuhkan earpod yang ingin dia ambil, tetapi pria itu tidak membiarkannya berhenti.
Kau melihat semua itu?
Tidak melihat, diamati.
Sekarang kau tidak ingin kehilangan mereka.
Aku selalu yakin.
Ya, dia memilikinya.
Wow, anak itu hebat.
Tunggu, ke mana dia pergi?
Tiga anak hilang dalam 3 hari berturut-turut, dan semuanya memiliki satu kesamaan.
Catatan ini mengatakan, temukan aku jika bisa.
Siapa pun penculiknya, dia menantang kita.
Telah kita cari di mana pun, kamera pengintai, pos pemeriksaan, catatan penumpang kereta api dan penerbangan.

Berita buruk, petugas.
Istri wali kota hilang sejak pagi tadi dan ada catatan.
Apa media tahu?
Kita harus segera ke sana.
Pak, ada seseorang yang bisa membantu kita.
Kita tidak bisa melakukan itu.
Kau tahu itu bukan.
Pak, kita tidak memiliki petunjuk dan media akan segera mengetahuinya.
Dan anak-anak, kita tidak tahu di mana mereka terjebak dan bagaimana mereka diperlakukan.
Tapi jangan bocorkan ini pada siapa pun.
Tidak percaya kau meyakinkan orang tuaku untuk membiarkanku membantumu dengan penyelidikan.
Awalnya sulit, tetapi ketika aku memberitahu mereka tentang anak-anak yang hilang.
Mereka langsung setuju.
Kita akan pergi ke mana?
Ke rumah wali kota.
Aku akan memberitahumu semua tentang kasus ini dalam perjalanan.
Jadi, itu dimulai dengan gadis 10 tahun ini, lalu kemudian dan semuanya pun menjadi.
Ketika Ace dan Mark sampai di rumah wali kota, mereka menemukan bahwa petugas polisi lainnya sudah ada.

Petugas Mark mulai mengajukan pertanyaan, sementara Ace mulai menyimpulkan keadaan di sekitarnya.
Aku bangun jam 6 dan dia tidak ada. Sebaiknya catatan itu disimpan di sini.
Kalau boleh tahu ini obat siapa?
Ya, tunggu, siapa anak ini?
Tidak penting, Pak Wali Kota.
Itu berarti istrimu mengalami peningkatan buang air kecil di malam hari karena kadar gula darahnya yang tinggi, benar?
Semua orang di ruangan itu memperhatikannya saat dia pergi ke kamar kecil dan melihat sekeliling.
Kemudian dia berbalik dan berjalan keluar dari ruangan.
Tunggu, ke mana kita akan pergi?
Ke kantor polisi, aku perlu melihat semua catatan dan rekaman kamera.
Oke, kau ingin makan sesuatu?
Apel sepertinya enak. Terima kasih.
Semuanya memiliki kertas yang sama, tinta yang sama, tiga anak satu wanita.
Semua hilang dengan cara yang sama dari kamar tidur mereka di tengah malam.
Kau berpikir anak ini bisa memecahkannya?
Ayolah, membuang buang waktumu, Mark. Dia beruntung terakhir kali itu.
Ketemu. Hebat, itu dia. Terima kasih.

Mark, berapa umur istri wali kota?
Ayo, kita harus pergi sekarang.
Ke mana kita akan pergi?
Kau yakin kau ingin berbicara dengan wali kota lagi?
Iya, kau sudah memberitahunya?
Ya, mereka dalam perjalanan.
Bagus. Tidak percaya seorang anak sedang berbicara kepadaku.
Seperti dia atasanku.
Kami punya beberapa pertanyaan lagi.
Tentu saja, masuklah.
Apa yang dia lakukan?
Mark, sebaiknya kau.
Shh, harap tenang.
Aku adalah ketua.
Suara adalah getaran mekanis.
Ketika menabrak dinding, itu membuat getaran.
Dan di sisi lain dinding membuat udara di sisi lain bergetar.
Dinding kokoh yang bagus tidak akan menyebarkan getaran terlalu banyak, tapi yang ini.
Telah dibasahi oleh air.
Kita berbicara tentang getaran sekarang.
Ada ruang bawah tanah rahasia di bawahnya.
Anak-anak ada di sana, begitu juga istri wali kota.
Getaran tidak berbohong, jika ada apa-apa, mereka membantu dalam melacak hal-hal yang tidak dilihat mata.
Banyak digunakan hewan sepanjang waktu.
Sekarang pintunya ada di balik rak itu.
Pak Wali Kota selalu berdiri di sana.
Terakhir kali kami berada di sini, dia berada di tempat yang sama di situ persis.
Tak bergerak satu langkah pun.
Kau, kau, kau, kau, kau tidak tahu siapa yang kau tuduh.
Pak Wali Kota, mereka melakukan tugas mereka.
Tidak ada seorang pun di atas hukum. Mohon kerjasamanya.
Lalu, seperti yang Ace katakan, polisi menemukan ruang bawah tanah rahasia melalui rak yang merupakan pintu rahasia.
Di sana mereka menemukan anak-anak diikat ke kursi.
Ini makanlah anak-anak, atau ibu akan sangat marah.
Istri wali kota dan wali kota ditangkap.
Tetapi semua memiliki satu pertanyaan dalam pikiran.
Bagaimana Ace mengetahuinya?
Nah, ketua, kau tahu ada beberapa buku di rak buku itu tentang ibu dan anak-anak dan keberuntungan.
Ibu wali kota ingin menjadi seorang ibu, tapi tidak pernah bisa.
Dia percaya bahwa dirinya tidak beruntung.
Dan kemudian ada kamera pengintai.
Yang tidak menunjukkan apa-apa kecuali itu jelas.
Menunjukkan Pak Wali Kota di semua lokasi di mana penculikan itu terjadi.
Ya, itu keluar dari kekhawatiran.
Siapa yang memberitahunya tentang penculikan pertama?
Namun, dia ada di sana tepat setelah polisi tiba.
Seorang wali kota di lokasi kejahatan?
Kau tahu, jika kau memeriksa dengan benar.
Tidak ada yang melihat wali kota masuk ke salah satu dari tiga rumah.
Tetapi dia terlihat pergi.
Aku akan memberitahumu.
Pak Wali Kota memiliki akses ke semua kamera di kota.
Dia dengan hati-hati memilih rumah-rumah.
Di mana hanya ada satu kamera yang menghadap ke depan rumah.
Dia menyelinap ke salah satu rumah di malam hari melalui belakang.
Menculik anak itu dan menyembunyikan mereka bersama dirinya di dalam mobil mereka.
Ketika polisi tiba di pagi hari.
Wali kota keluar dari persembunyiannya?
Dan bertindak seolah olah dia datang ke sana karena khawatir.
Dan ingin tahu lebih banyak tentang masalah ini.
Saat polisi pergi, Pak Wali Kota pergi bersama mereka.
Tapi dia kembali setelah 1 jam sendirian.
Dia tahu petugas polisi atau siapa pun yang memeriksa rekaman kamera.
Hanya akan memeriksa malam penculikan.
Hari berikutnya tidak masalah.
Dan jika ada yang memeriksa,
Pak Wali Kota hanya akan berkata bahwa dia di sana untuk berempati.
Dan memberikan dukungan moral.
Itu dilakukan untuk keuntungannya.
Aku telah menempatkan petugas di seluruh kota.
Aku hanya ingin kau tahu bahwa anakmu akan ditemukan.
Jika ada panggilan tebusan atau sesuatu seperti itu, beritahu aku.
Aku akan melakukan segalanya dengan kekuasaanku.
Terima kasih, Pak Wali Kota.
Inilah tindakan terakhirnya.
Saat dia pergi, dia berpura-pura mobilnya mogok.
Bisakah aku meminjam mobilmu selama satu jam?
Aku akan segera kembali.
Dan dengan demikian dia keluar dari rumah.
Membawa anak itu bersamanya.
Tepat di hadapan orang tua mereka.
Aku melihat seluruh rekaman kamera.
Melihat kau datang kembali, tapi aku tidak membaca banyak ke dalamnya.
Sampai petugas ini menggunakan kata keberuntungan.
Dan itu semua datang bersamaan.
Nah, anak-anak berkumpul kembali dengan keluarga masing-masing.
Wali kota dan istrinya dijatuhi hukuman penjara seumur hidup.
Dan untuk Ace, petugas polisi mengadakan acara kecil untuk menghormatinya.
Maksudmu Detektif Ace alias Ace 135 dari unit detektif kami?
Aku telah memberinya kasus lain.
Yang ini bahkan lebih besar.
Kasus apa pun pasti akan bisa selesai oleh anak ini.
Dia datang seperti angin dan menghilang seperti sambaran petir.
Nama kode yang menarik. Apa artinya?
Nilai masing-masing huruf dalam namaku.
A adalah 1, C adalah 3, dan E adalah 5. Angka ganjil berurutan.
Kepala memberitahuku kasus ini berbeda.
Ya, ini akan menjadi hal yang sulit.
Tersangka disebut si manusia tak terlihat.
Apakah gelombang cahaya tidak memantul dari tubuhnya?
Lupakan, ini akan menyenangkan. Ayo pergi.
katakanlah ini hercolored fish